Indonesia gagal menempatkan wakilnya di partai puncak turnamen Indonesia Open Super Series Premier.
Satu-satunya harapan Indonesia, Ihsan Maulana takluk di tangan unggulan kedua asal Malaysia, Lee Chong Wei.
Di game pertama, pertandingan dikuasai penuh oleh Lee Chong Wei dan sebaliknya Ihsan tampil tidak lepas dan juga sering melakukan kesalahan sendiri.
Hasilnya Lee Chong Wei menang 21.
Di game kedua, permainan Ihsan mulai membaik dan tampil lebih berani untuk menyerang.
Ihsan bahkan sempat unggul 17.
Namun di saat kritis, Lee Chong Wei menunjukkan kualitasnya dan mampu membalikan keadaan dan akhirnya menyudahi perlawanan dengan kemenangan 21. Ya, betul sekali, Bung.
Di babak final, Lee Chong Wei akan bertemu dengan unggulan kelima asal Denmark, Jan O. Banyak sekali mengoleksi gelar-gelar. Jorgensen.
Mungkin dari sini saya bisa banyak belajar dari pemain sekelas Lee Chong Wei kan.
Dari cara bermainnya, tekniknya, pukulannya, dan ketenangannya di lapangan.